Aku sudah membuat makanan untukmu.
Aku hanya bisa masak makanan seperti ini saja.
Kenapa kamu harus repot-repot?
Karena Bu Asi yang bisa menyiapkan semua.
Bagaimana kita mengatasi persoalan?
Kalau paniknya kita sendiri-sendiri.
Adalah tamu-tamu saya, Ki.
Mereka bukan siapa-siapa.
Dan mereka menempati rumahku yang kosong.
Berarti 2 hari sebelum kematian Kang Darmo.
Sejak dulu, apakah warga di desa kita ini
Ada yang mati seperti Kang Darmo?
Tapi setelah kedua orang asing ini datang.
Ada dua warga desa kita yang mati dengan luka yang sama persis.
Saya minta kedua orang asing ini ditangkap.
Dalam keadaan genting seperti ini.
Semua orang yang masuk di desa ini.
Kami bukan pembunuhnya.
Kalian salah orang.
Kami bukan pelakunya.
Sial sekali sih.
tetapi seorang mankind
Darmo dan Dimo.
Dibunuh oleh seorang perempuan, Sir.
Tapi Bara, leher mereka itu ditembus oleh taring.
Mana ada manusia yang punya taring, Bara?
Sebentar lagi fajar akan menyingsing dan matahari akan keluar.
Tubuhmu akan hancur jika terkena sinar matahari.
Om Puja Puja Japa Mantra. Danyang danyang lelem.
Tinggalkan tempatmu. Istirahatlah dalam alammu, Rakayang.
Semenjak kedatangan kedua orang asing itu.
Desa kita jadi tidak aman.
Mungkin karena kebetulan saja mereka singgah di tempat sini.
Karena terjadinya peristiwa.
Menurut kabar, pembunuhnya itu perempuan.
Tapi kok kedua orang asing ini laki-laki?
Tapi siapa tahu kedua orang asing itu berkomplot dengan pembunuh.
Sebab tidak mungkin Ki Jogoboyo menangkap atau menjebloskan ke dalam penjara.
Jika mereka tidak bersalah.
Itulah kadang-kadang Ki Jogoboyo kurang cermat.
Menangkap orang tanpa bukti.
Nah, kalau memang tidak
Bukti, itu namanya kecerobohan atau penganiayaan.
Mau apa kamu datang ke sini?
Mampir untuk membuat kekacauan.
Apa maksud kamu membunuh Darmo dan Dimun?
Ada perkara apa antara kamu dengan mereka?
Apa mereka musuh kamu?
Sehingga kamu harus membunuh mereka.
Semua warga di kampung pada ketakutan.
Apa urusannya sama kita?
Wong kenal juga ndak.
Aku sudah membuat makanan untukmu.
Tapi maaf, aku hanya bisa masak makanan seperti ini saja.
Kenapa kamu harus repot-repot?
Karena Bu Asi yang bisa menyiapkan semua.
Aku ingin melayanimu dengan usaha dan tanganku sendiri.
Bukan karena orang lain.
Den Panji?
Kita makan dulu.
Aku sudah buatkan sarapan.
Kamu pikir kita bisa tertipu dengan mulut busukmu?
Aku tidak akan memakan makanan dari perempuan yang telah merenggut kebahagiaan bundaku.
Lagi pula, siapa yang bisa menjamin makanan ini tidak beracun?
Jaga bicaramu, Panji.
Romo paling tidak suka dengan anak yang tidak punya.

jangan lupa minta

tidak punya sopan santun

tapi kenapa kamu selalu curiga
Perempuan ini telah menghancurkan keluarga kita.
Tapi Romo malah bermesraan dengan perempuan ini.
Tolong hentikan keributan ini.
Kasihan Bunda sedang sakit.
Tolong, tolong berhenti membuat keributan di rumah ini.
Ada pembunuhan, Kanjeng.
Kami menemukan mayat-mayat ini dengan keadaan mengerikan.
Pembunuhan yang sangat keji.
Siapa pun pelakunya harus dihukum gantung karena sudah menyebar ketakutan.
Sepertinya pembunuhan ini bukan karena orang biasa.
Tapi karena makhluk jadi-jadian.
Jangan-jangan ada korban baru.
Suko, kamu jaga di sini.
Yang lainnya ikut aku.
Itu kenapa?
Ini luka yang sama.
Berarti yang melakukan orang yang sama.
Berarti yang membunuh Kang Darmo sama Diman masih berkeliaran.
Lalu, dua orang anak yang kita tangkap itu?
Yang pasti bukan mereka.
Kalau begitu saya salah tangkap.
Dua orang itu jangan dilepas dulu.
Sebab siapa tahu mereka masih punya kaitan dengan pembunuh yang masih berkeliaran itu.
Jangan asal menuduh, Kang Samijo.
Apakah Kang Samijo ini punya bukti?
Saya tidak asal menuduh, Pak Karyo.
Tapi kita harus berhati-hati.
Tapi kan tidak boleh sembarangan seperti itu.
Itu adalah tugas kita bersama, Pak Karyo.
Tapi kalau tidak bersalah, ya dilepas.
Untuk itu kita harus selidiki.
Walau bagaimanapun juga, tetap tidak boleh tuduh sembarangan.
Pak Joyo harus adil dalam menegakkan keadilan.
Jadi jangan asal menuduh.
Saya akan lepaskan mereka.
Tapi dengan syarat.
Mereka tidak boleh keluar dari desa ini sebelum ada bukti.